Sementara itu, sejumlah mahasiswa Muslim yang tergabung dalam Aliansi Mahasiswa Muslim AMM.
Menyatakan sikap mereka terkait demonstrasi sejumlah ormas Islam pada 4 November 2016.
Di kantor PP Muhammadiyah Sabtu malam.
Mereka menilai demokrasi Indonesia telah mati dan aksi yang terjadi adalah
Akumulasi dari tidak tegaknya hukum di Indonesia.
AMM juga menyatakan kekecewaannya atas isi pidato presiden.
Yang menyatakan bahwa aksi sejumlah ormas Islam pada 4 November 2016.
Ditunggangi kepentingan politik oleh aktor-aktor politik.
AMM juga menyayangkan sikap presiden yang tidak menemui langsung masyarakat.
Yang turun ke jalan untuk menyalurkan aspirasi mereka.
AMM menyerukan 4 tuntutan kepada pemerintah.
Di antaranya adalah tuntutan permintaan maaf Presiden.
Dan penegakan hukum atas kasus dugaan penistaan agama oleh Ahok dalam 3 kali 24 jam. Seolah-olah pemerintah tidak menganggap ini sebagai sebuah permasalahan.
Jadi kita melihat ada bentuk ketegasan.
Sehingga kemudian masyarakat tidak hilang kepercayaan terhadap sistem hukum di Indonesia.
Karena jika itu hilang berbahaya, Mbak.